Dalam 3 pekan terakhir, rangkaian gempa mengguncang wilayah Lombok.
Gempa pertama terjadi pada 29 Juli lalu.
Tepat sepekan gempa besar kedua kembali terjadi.
Dan disusul gempa bermagnitudo 6,9 semalam.
Lombok merupakan kawasan seismik aktif.
Yang terletak di antara dua patahan lempeng tektonik.
Gempa dengan magnitudo 6,4 mengguncang wilayah Lombok, Bali, dan Sumbawa.
Gempa yang terjadi pada Minggu pagi itu mengakibatkan 16 orang tewas.
Lebih dari 100 bangunan rusak.
Tak hanya warga setempat,
Sejumlah wisatawan yang berkunjung ke NTB juga menjadi korban gempa.
Sebuah video amatir menunjukkan kondisi saat puluhan wisatawan asing dan lokal
Yang baru turun dari Gunung Rinjani di pintu Bawak Nao, Sembalun, Lombok Timur.
Mereka panik dan berlarian menyelamatkan diri.
Turun dari puncak Rinjani.
Saat terjadi gempa.
Lebih dari 5.000 orang yang terkena dampak gempa Lombok.
Terpaksa menempati posko pengungsian.
Seminggu setelah gempa magnitudo 6,4.
Saat sebagian warga masih trauma dan khawatir akan gempa susulan.
Guncangan besar kembali terjadi.
Gempa bermagnitudo 7 mengguncang Lombok Utara dan sekitarnya.
Pada 5 Agustus pukul 18.40.
Puluhan bangunan hancur.
Gempa juga menyebabkan sedikitnya 400 orang meninggal dunia tertimpa reruntuhan bangunan.
Salah satu kawasan wisata yang terkena dampak gempa bumi adalah Gili Trawangan.
Sebuah pulau di utara Lombok yang sangat terkenal di dunia.
Namun pasca gempa terjadi, wisatawan lokal maupun mancanegara
Langsung berduyun-duyun menuju pelabuhan untuk meninggalkan lokasi wisata itu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dan belum usai penanganan pasca gempa 5 Agustus lalu.
Minggu malam, gempa dengan magnitudo 6,9 kembali mengguncang Lombok.
Saat gempa terjadi, warga yang berada di dalam rumah panik dan langsung berhamburan keluar.
Di Mataram, warga memilih keluar dari rumah dan menunggu di pinggir jalan.
Kondisi Mataram yang juga gelap gulita karena listrik padam.
Di Sumbawa, sejumlah pasien Rumah Sakit Umum Daerah Sumbawa panik dan keluar dari gedung.
Untuk menyelamatkan diri.